Kita ke informasi pertama, Satgas Komisi Pemberantasan Korupsi kembali menggelar operasi tangkap tangan di Jakarta Jumat malam.
Dalam penangkapan kali ini, KPK mengamankan anggota legislatif.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, identitas wakil rakyat yang ditangkap KPK masih belum diketahui.
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan dalam penangkapan di kawasan Jakarta Timur tersebut, KPK menangkap 9 orang.
Di antaranya merupakan anggota DPR RI, PNS, pihak swasta, hingga supir.
KPK juga menemukan uang ratusan juta rupiah dalam operasi tangkap tangan.
Uang tersebut diduga terkait transaksi suap antara anggota dewan dengan pihak swasta.
Namun belum diketahui pasti dugaan transaksi suap terkait proyek apa.
Kini 9 orang tersebut masih menjalani pemeriksaan intensif di KPK.
KPK memiliki waktu 1 kali 24 jam untuk menentukan status dari pihak-pihak yang diamankan ini.
Ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta. Maria, bagaimana dengan penangkapan anggota legislatif oleh KPK Jumat malam? Perkembangannya seperti apa? Ya, selamat siang Ila. Betul sekali bahwa memang KPK telah melakukan operasi tangkap tangan tadi malam.
Indonesia bagian Barat. Dan memang saat ini ke-9 orang yang kemudian ditangkap KPK atau turut diamankan dalam operasi tangkap tangan ini sedang berada di ruang pemeriksaan Komisi.
Pemberantasan Korupsi dan pemeriksaan juga sampai dengan saat ini belum selesai.
Kemudian mengenai apakah 9 orang ini nantinya akan ditetapkan sebagai tersangka atau tidak.
Tentu ini melalui beberapa proses, Ila, di antaranya adalah melalui gelar perkara atau ekspos kasus yang akan dilakukan oleh penyidik KPK.
Dan kemudian seperti tadi yang juga sudah Anda sebutkan bahwa KPK memang memiliki waktu 24 jam.
Sebelum akhirnya KPK menetapkan siapa-siapa saja yang kemudian diduga atau terlibat dalam kasus ini dan ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau melihat 24 jam, maka kemungkinan besar KPK akan menggelar konferensi pers pada pukul sekitar sore nanti.
Dan ini memang tadi sudah diucapkan oleh atau sudah dikatakan.
Dikatakan oleh juru bicara KPK Febri Diansyah bahwa pihaknya akan menggelar konferensi pers nanti sekitar sore hari hari ini.
Dan tapi pihaknya masih menunggu bagaimana gelar perkara yang kemudian akan dilakukan oleh penyidik KPK dan juga pimpinan KPK.
Untuk menetapkan siapa yang kemudian menjadi tersangka dalam kasus operasi tangkap tangan ini.
Kalau tadi juga Anda sebutkan bahwa ada indikasi anggota DPR yang terciduk atau diamankan dalam operasi tangkap tangan ini.
Betul, kami mendapatkan informasi yang serupa, Ila.
Dan anggota DPR RI ini, menurut informasi yang kami dapatkan dari pihak KPK, adalah anggota DPR RI dari Komisi 11.
Yang juga meliputi atau membawahi garis-garis kewajiban mengenai perencanaan dan juga keuangan.
Tapi untuk lebih detailnya siapa kemudian nama dari anggota DPR yang diamankan oleh KPK ini tentu masih menjadi wewenang dari KPK.
Dan nanti kita akan tunggu bersama.
Siapakah yang kemudian diamankan oleh KPK, apakah betul dari fraksi-fraksi tertentu ataukah ada pihak nama lain yang kemudian akan juga terlibat dalam kasus operasi tangkap tangan ini.
Mengenai kemudian apa yang menyebabkan operasi tangkap tangan dilakukan oleh KPK.
Maka dari pihak KPK hanya menyatakan bahwa ada dugaan suap yang diberikan oleh pihak swasta kepada anggota DPR RI ini.
Untuk melancarkan pemulusan suatu proyek.
Tetapi apa proyek itu kami belum mendapatkan informasinya secara detail.
Kami di sini masih menunggu bagaimana.
Kemudian pemeriksaan KPK terhadap 9 orang yang kemudian diamankan tadi malam.
Dan juga menanti konferensi pers yang akan dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ila, kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Maria Sarjana dari Gedung KPK Jakarta.